Tapi itu gak apa-apa.
Kalau dia udah ngusir kamu, kamu bisa datang ke aku.
Aku akan terima kamu dan bayi kita dengan sukacita.
Dan kita akan bahagia selamanya.
kau gak mau ngasih
Aku benar-benar gak nyangka pernah mencintai laki-laki seperti kamu.
Mulai sekarang, hubungan kita selesai.
Apa pun yang terjadi, hubungan kita selesai.
kau mau ngapain
Enggak. Gak mungkin.
Mendingan sekarang gue telepon Wulan ah.
Siapa tahu belum siap-siap dia.
Kok sekarang HP-nya nggak aktif?
Wulan kenapa ya?
Apa marah sama gue?
Tapi kan tadi baik-baik aja.
Terus dia kenapa ya?
Oh, ternyata kamu.
Dengerin itu semua, ya.
Kamu ada tamu nih.
Iya.
Aku. Tiana.
Kamu ini udah.
Aku.
Ya anak saya lah.
Kamu. Ma, Wulan, Mama tok. Ma, aku sayang banget sama Mama. Ini
Dikirim Tuhan buat Papa.
Tapi kenapa kamu masih hancurin hati aku sekarang?
Kenapa Mama tega ngelakuin ini semua sama Papa?
Wulan, Mama mohon tolong dengerin penjelasan Mama dulu, Wulan.
Mau penjelasan apa lagi? Mama mau jelasin apa
Aku udah dengar semuanya, Ma. Aku udah tahu semuanya.
Kenapa Mama tega ngelakuin ini sama aku dan Papa?
Dan berarti selama ini Mama udah bohongin kita.
Mama udah ngebohongin aku dan Papa.
Mama bilang om ini itu orang jahat.

Tapi sekarang Mama malah ada di rumah ini.
Dan aku bisa ngedenger semuanya, udah jelas semuanya.
Mama gak lebih dari seorang penipu.
Wulan, Mama mohon tolong kamu dengerin semua penjelasan dari Mama.
Mama. Udah, aku gak mau jelasin apa-apa lagi ya.
Aku gak mau dengar.
Aku benci sama Papa.
Wulan, tunggu Wulan.
Wulan, dengerin penjelasan Mama dulu.
aku gak mau jelasin apa apa lagi
Wulan, dengerin penjelasan Mama.
Eh, tunggu, Tiara.
Aku nggak nyangka kalau ternyata anaknya Andika akan tahu semuanya. Wah.
Andika pasti akan marah besar dan dia akan mengusir kamu.
Kalau dia udah ngusir kamu, kamu bisa datang ke aku.
Aku akan terima kamu dan bayi kita dengan sukacita.
Dan kita akan bahagia.

Aku benar-benar gak nyangka pernah mencintai laki-laki seperti kamu.
Mulai sekarang, hubungan kita selesai.
Apa pun yang terjadi, hubungan kita selesai, Mas.
Dan aku gak akan pernah mau mengulanginya lagi.
Pergi aja Tiana, pergi.
Tapi saat kamu diusir, kamu akan kembali padaku.
Tiana, kamu
Rame banget sama suara bayi.
Kakak yakin banget.
Kamu bakal jadi anak yang baik.
Soalnya mamanya juga baik.
Baik banget malah.
Aku gak sabar dia lahir.